Merayakan Natal dapat dilakukan dengan beragam cara.
Salah satunya berbagi berkat dengan saudara yang membutuhkan.
Di Surabaya, ratusan anak yatim piatu diberikan kesempatan berbelanja dan bermain gratis di sebuah mal.
Wajah ceria dan penuh senyum tampak pada ratusan anak-anak yatim piatu.
Saat mengikuti sebuah acara Charity Blessing in Christmas di sebuah mal di Surabaya Kamis siang.
Mereka tidak hanya bermain dan bernyanyi.
Namun juga diberi hadiah dan kesempatan belanja gratis di salah satu toko baju.
Ratusan anak-anak yatim piatu ini berasal dari 7 panti asuhan di Surabaya.
Di antaranya Sumber Kasih, Karya Kasih, Santa Maria, dan Santo Thomas Rasul.
Panitia sengaja mengajak anak-anak yatim piatu karena ingin berbagi kasih.
Apalagi mereka selama ini jarang jalan-jalan di mal.
Anak-anak juga dibebaskan untuk berbelanja.
Baju, sepatu, dan tas sekolah sesuai keinginan mereka.
Charity ini merupakan kegiatan rutin tahunan yang sudah dilakukan selama 9 tahun berturut-turut.
Dalam setahun, manajemen menargetkan bisa melakukan 6 kali kegiatan charity.
Tidak hanya Natal, namun juga saat bulan Ramadan, hari kemerdekaan, dan Imlek.
Kita datang bagi per panti asuhan, ada ibadah bersama, makan bareng, terus ada nanti dibagi, ada belanja gratis.
Perayaan menyambut Natal kali ini terasa lebih spesial karena hadirnya sosok Santa Claus yang bercerita tentang firman Tuhan.
Santa dipilih agar penyampaian cerita mempermudah pemahaman anak-anak.